Sementara itu, pemerintah menyatakan kondisi 14 warga negara Indonesia yang menjadi sandera di Filipina dalam keadaan baik.
Pemerintah Indonesia terus menjalin komunikasi dengan pemerintah Filipina untuk memantau pembebasan.
Terakhir, percakapan saya dengan Menteri Luar Negeri Filipina terjadi pada saat saya di Belanda.
Menjelang keberangkatan saya kembali ke Indonesia.
Sehingga semua perkembangan, komunikasi, saran kita dan sebagainya terus kita lakukan.
Dan informasi yang kami peroleh adalah bahwa warga negara Indonesia alhamdulillah sampai saat ini masih dalam kondisi baik.
Upaya terus kita lakukan.